Mahasiswa Institut Teknologi 10 November Surabaya, Jawa Timur kembali meluncurkan mobil hemat energi.
Bernama Sapuangin 11 Evo 2 dan Nogogeni 5.
Dua mobil hemat energi ini akan mewakili Indonesia pada acara Shell Eco Marathon Asia di Singapura 8 hingga 11 Maret mendatang.
Target juara menjadi mimpi para mahasiswa yang telah mengubah mesin menjadi yang terhemat ini.
Mahasiswa ITS Surabaya, Jawa Timur kembali mengikuti lomba mobil hemat energi.
Dua mobil ini bernama Nogo Geni 5 dan Sapu Angin 11 Evo 2.
Dua mobil kebanggaan tim ITS Surabaya ini disiapkan untuk bertanding dalam Shell Eco Marathon Asia di Changi Exhibition Center Singapura pada 8 hingga 11 Maret 2018.
Peluncuran dua mobil hemat energi tersebut dilaksanakan di halaman depan Rektorat ITS Senin pagi.
Kali ini tim ITS akan bertanding pada Urban Concept Class dalam dua kategori bahan bakar yang berbeda.
Tim Sapuangin 11 Evo 2 bertanding di kelas internal combustion engine atau gabungan mesin diesel berbahan bakar bensin dan etanol.
Adapun mobil Nogogeni 5 akan berlaga di kelas elektrik yang diikuti sejak
2016. Mesin diesel kami rombak menjadi mesin bensin.
Dan di sini kami menemukan banyak sekali kelebihannya, di antara lainnya yang secara langsung itu bobot.
Dan juga efisiensi enginnya ketika kami gunakan hampir dua kali lipat dari perolehan yang kami gunakan ketika kami menggunakan mesin bahan bakar diesel.
Rektor ITS Surabaya berharap dua tim mobil hemat energi ini akan menjadi juara.
Ia menyebut selain berbobot lebih ringan, sapu angin telah terbukti mempertahankan juara internasional sejak 2010 hingga 2017.
Sapuangin dinyatakan sebagai mobil yang ramah lingkungan di tingkat internasional.
Saya pikir apa yang
Dilakukan selama ini sudah menjadi bagian dari keseharian.
Jadi seperti biasa kita mensupport sampai berlomba di Singapura nanti dan mudah-mudahan menjadi juara. Ya juara lah.
Karena kita sudah 7 tahun sebelumnya menjadi juara dan kemarin gara-gara bahan bakar kita tidak juara.
Mudah-mudahan tahun ini kembali menjadi juara.
Shell Eco Marathon Asia adalah ajang kompetisi tahunan.
Untuk mencari mobil ramah lingkungan hasil karya mahasiswa di seluruh Asia.
Kelas yang dilombakan berupa prototipe dan urban class.